Sebuah kafe di Jalan I Gusti Ngurah Rai Duren Sawit, Jakarta Timur.
Didatangi aparat Satuan Polisi Pamong Praja pada Minggu malam.
Kedatangan petugas membuat para pengunjung terkejut.
Para pengunjung diminta langsung menyelesaikan pembayaran dan meninggalkan lokasi.
Karena telah melanggar aturan jam malam.
Sementara di kawasan industri Pulo Gadung, Jakarta Timur,
Petugas menggerebek tempat hiburan malam yang beroperasi secara sembunyi-sembunyi.
Di tengah penerapan PPKM level 4.
Sejumlah pengunjung juga melanggar prokes karena abai jarak aman.
Kita mengarah kepada usaha-usaha resto maupun kafe-kafe yang masih nekat buka.
Pada saat PPKM level 4 ini.
Nah, tadi kita temukan beberapa resto yang masih buka.
Salah satunya kita tutup ataupun kita segel karena sudah melanggar.
Dua kali pelanggaran yang dia lakukan.
Pertama kita Bi, mobilnya sampaikan, Bi.
Sebelumnya Sabtu dini hari, polisi menangkap belasan pengunjung tempat hiburan.
Di ruang karaoke di dalam hotel di Kisaran Kabupaten Asahan, Sumatera Utara.
Dari belasan pengunjung, 5 di antaranya merupakan anggota DPRD Kabupaten Labuhan Batu Utara.
Kelimanya diciduk saat tengah bersama sejumlah perempuan.
Mereka kemudian digelandang ke Mapolres Asahan.
Dari hasil tes urin diketahui belasan orang yang terjaring razia positif menggunakan narkoba.
Termasuk 5 anggota DPRD Labuhan Batu Utara.
Dari ke-17 itu ada 5 orang anggota dewan dari Labuhan Batu, atau Labuhan Batu Utara, Labura. Barang bukti apa yang diamankan? Ekstasi. Ekstasi. Berapa bukti, Pak?
Usai penangkapan, ketua dan sejumlah anggota DPRD Labuhan Batu Utara.
Mendatangi ruang Satuan Reser Narkoba Polres Asahan.
Mereka ingin memastikan penangkapan koleganya sesama anggota.
Kelima anggota DPRD yang ditangkap berasal dari partai politik berbeda.
Kami menunggu putusan dari penyidik dan juga putusan dari pengadilan nanti. Bang, informasi.
Menghormati putusan apa pun yang diberikan oleh penyidik.
Jadi ajas praduga tak bersalah juga harus kita kedepankan.
Bi, mobilnya sampaikan, Bi.
Dilansir dari cnnindonesia.com,
Kelima anggota DPRD Labuhan Batu Utara.
Yang ditangkap masih diperiksa bersama 12 orang lainnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.